Bandung pada Kamis sore. Setiap dua kali seminggu mereka melakukan kegiatan bersama. Kali ini mereka mencoba membuat mainan tradisional dari daun kelapa. Salah satu di antaranya adalah Salman Alfarizi yang berasal dari Kabupaten Cianjur. Salman yang berusia 15 tahun mulai didiagnosa leukemia pada tahun lalu dan awalnya harus melakukan kemoterapi seminggu sekali. Perjalanan jauh ke rumah dan perawatan kemoterapi yang bisa membuat